Nah, ini dia.
Omnya Andin sekaligus adik sahabat mama.
And Irfan, ini Aldebaran.
Anak saya dan suaminya Andin.
Dulu itu Om Irfan ini.
Baik sekali sama kamu.
Dia sering gendong gendong kamu.
Kalau main ke rumah.
Kenal ya, Om.
Saya senang sekali bisa ketemu sama Om Irfan.
Lalu Anda boleh pergi.
Lo pikir gue bakal percaya sama trik lo, Aldebaran?
Saya biarkan Anda pergi.
Kenapa dilepasin sih, Pak?
Sekarang saya tanya sama kalian semua.
Siapa yang suruh kalian teror keluarga saya?
Hei. Ngomong.
teror keluarga saya
Di atas dia siapa?
Saya yakin dia masih punya bos.
Kita nggak tahu, Pak.
Benar apa kata teman saya, Pak.
Di mana rumah Iqbal?
Kita semua nggak tahu, Pak.
Kita semua nggak tahu rumah Pak Iqbal.
Karena kalian tidak bisa memberikan saya informasi.
Saya akan bawa kalian semua ke kantor polisi.
Kita pamit dulu, Pak.
Aku nggak enak juga sama Catherine.
Jam kerja dia udah habis.
Makasih Tante, Om.
Berkali-kali soal ini.
Kamu mau membantu untuk kesembuhan Elsa.
Karena dia sangat mencintai kamu.
Nanti kalau Elsa sudah sembuh.
Dan memang kamu gak punya perasaan sedikit pun lagi sama Elsa.
Kamu tidak mencintai dia.
Kamu untuk meninggalkan Elsa.
Tapi bantu dia dulu, Nok.
Bantu dia sembuh dulu.
Apalagi dia sedang mengandung.
Dan dia masih istri sah kamu.
Bantu dia, Noh.
Iya, Pa.
bantu dia noh
bantu dia noh
bantu dia noh
Sekali.
bantu dia noh
bantu dia noh
Waktunya. Kita.
Pamit, Ma.
Kenapa sih kok gunda gulana gelisah gitu?
Ya ini saya heran aja.
Saya heran kok Ricky belum datang-datang juga ya. Biasanya jam segini dia udah datang.
Yeay, Elsa mulai suka beneran ya sama opa Korea ya?
Iya, Elsa jatuh cinta sama Opa.
Apaan sih, Neng? Bukan kayak gitu.
Ricky tuh datang ke sini karena disuruh sama suami saya buat ngasih hadiah.
Tapi kok sekarang gak datang ya?
Saya jadi khawatir deh, Neng.
Elsa masih aja ngeles. Orang cuma berdua juga.
Kalau emang suka bilang aja suka, cinta bilang aja cinta. Jangan pungkiri hatimu.
Enggak, saya itu orang yang setia, nggak kayak kamu. Pacarnya banyak.
Ih, kata siapa? Neneng juga orangnya setia tau.
Neneng itu udah memutuskan untuk komitmen sama satu orang aja, opa Korea KW2.
Pacar Neneng yang kemarin yang astronot udah Neneng putusin.
Yang kayak tujuh turunan udah Neneng tinggalin. Satu doang setia sama kita.
Apa gue telepon Ricky aja ya?
Kita damai ya, Rik.
Aku udah gak sebel lagi sama kamu.
Kamu kan udah baik, mau jadi penyampai hadiah dari Nino.
Oh iya, aku boleh nggak minta nomor telepon kamu?
Kalau misalkan aku ada perlu apa-apa, aku bisa hubungin kamu langsung.
Kan kamu sekarang asistennya Nino.
Kalau butuh apa-apa, telepon gue.
Kira-kira kapan ya opa Korea KW2 ngelamar Neneng?
Elsa tuh emang bener-bener diajak ngomong malah pergi.
Atau jangan-jangan Elsa tuh cemburu ya?
Karena Neneng udah mau dilamar sama Opa Korea KW2, sedangkan Opa KW1, eh Opa Korea belum ada pergerakan apa-apa.
Soalnya pesona Neneng itu kan emang sulit ditepis.
Istri bapak tuh kayaknya sayang banget ya sama bapak.
Tapi tadi saya jadi ikut dengar dan ikut penasaran.
Apa Bapak segitu yakinnya kalau
Bayi di dalam kandungan Elsa bukan anak Bapak.
Bapak nggak takut menyesal nantinya?
Papa saya kira mama saya selingkuh sampai akhirnya mereka bercerai.
Nggak percaya kalau saya ini anak kandungnya.
Sampai akhirnya papa saya diemin saya bertahun-tahun.
setelah saya umur dua belas tahun
Tahun.
Tapi saya terlanjur terluka.
Yang gak percaya kalau saya ini anak kandungnya.
Diperlakukan seperti itu oleh ayah kandung saya sendiri.
Tapi kalau menurut saya.
Sepertinya nggak ada masalah.
Dan gak ada salahnya juga.
Kalau Bapak support.
Bayi yang ada dalam kandungan Elsa.
Setelah lahir dan tes DNA ternyata memang.
Itu bukan anaknya bapak.
Kan gak ada salahnya juga berbuat baik.
Daripada Bapak nyesel.
Itu rasanya nggak enak, Pak.
Untungnya saya kuat.
nggak kena mental
kalau ada yang nyesel
itu bisa jadi
kejadian yang lebih baik
Itu menurut saya sih, Pak.
Semoga Bapak gak marah ya sama saya.
Terima kasih kamu udah mau cerita.
Boim ngejebak gua.
Gue gak akan tinggal diam.
Aku pasti akan balas semuanya.
Sebaiknya malam ini gue gak usah pulang ke rumah dulu.
Bisa saja rumah gue didatengin polisi.
Mereka sudah lapor polisi.
Mereka termasuk dalam komplotan orang yang meneror keluarga saya.
Dan saya yakin bos mereka yang bernama Iqbal masih punya atasan lagi.
Saya minta tolong untuk dicari siapa atasannya.
Baik, Pak. Kami akan selidiki dan kami akan tindak lanjuti laporan dari Pak Aldebaran.
Terima kasih banyak, Pak.
Bangun. Jalan.
Ya Allah, gue sampai lupa ada acara makan malam sama Om Irfan.
Saya harus langsung pulang. Saya lupa ada acara keluarga.
makasih udah bantu saya ya
Terima kasih semuanya udah bantu.
Oh iya, Bapak kan ngebawa mobil ya, Pak?
Yaudah, biar bareng sama saya aja, Pak.
Gitu, nggak apa-apa.
Terima kasih banyak ya.
Anda sudah banyak bantu saya.
Orang yang kita hadapi sama.
Jadi kita harus saling bantu.
Gue duluan ya.
Ini Pak, naik mobil ini ya.
Iya, tadi kan Bapak bilang saya.
saya gak boleh pak
Pakai mobil pribadi saya, Pak.
Dan kebetulan ada mobil ini parkir di kantor, Pak.
Karena mau nurunin properti kantor.
Jadi saya pinjam aja langsung.
Di belakang ya. Iya, Pak.
Mata-mata yang saya tempatkan di keluarga Alfari.
Bos.
pernah ada beberapa sepuluh anaks
Saya minta maaf, saya akan memperbaiki semuanya, Bos.
Saya akan terus meneror Rosa Alvari, bos.
Mas Al di mana sih? Kok nggak pulang-pulang ya?
Untung kamu prepare di mobil.
Jadi ketemu sama omnya Andin kita ya lumayan rapi lah.
Sini, sini, sini, sini. Ih, udah cantik banget.
Aku udah cantik nih.
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Kamu udah di jalan belum?
Ini Om Irfan udah jalan ke sini.
Kamu gak apa-apa kan?
Saya tadi nggak ngeliat telepon dari kamu.
Ini saya sekarang udah di jalan pulang kok.
Udah dekat ini.
Alhamdulillah, baguslah kalau misalkan kamu baik-baik aja.
Yaudah aku tunggu di rumah ya.
Iya, sampai ketemu di rumah.
Mas Al udah di jalan pulang dan dia baik-baik aja.
Din, itu mengenai peneror gimana?
Tapi yang penting Mas Al gak kenapa-napa.

Apa, Mas? Ini bos saya, Pak Irfan. Diundang Bu Andi.
Iya, silakan.
gimana blanketnya sih

Silakan.
Halo, aduh sudah pada keren-keren semua.
Terus gimana om kamu?
Belum datang sih, Ma.
Pak Irfan, omnya Bu Andin sudah datang.
Uya antar ke dalam ya.
Yaudah, makasih ya.
Baik, Bu Andin.
Mama sudah lama sekali gak ketemu om kamu.
Saya rasa ada baiknya saya sama Michi tunggu di ruang makan aja ya.
Karena kan bisa dibilang tante ini udah lama gak ketemu sama Om Irfan.
Pasti ada momen penting juga sih.
Gak apa-apa sih sebenarnya.
Ya, aku setuju sama Angga, Tante.
Yaudah kalau gitu nanti kita ketemu dan dinner bareng di ruang makan ya.
Sama Tante Michi dulu ya.
Udah, serah gue langsung ya.
Oh ya Kat, terima kasih banyak ya buat hari ini.
Kamu udah repot-repot buat nemenin saya seharian.
Ini jas Bapak kan udah saya pakai seharian.
Saya laundry dulu ya Pak, baru saya balikin ke Bapak.
Nanti kalau misalnya emang udah bersih baru saya balikin ke Bapak.
Saya balik ya, terima kasih ya.
ya selamat siang
Ini aku telepon pakai handphonenya suster.
Gue di rumah, Sa.
Kok hari ini nggak datang?
Aku udah nungguin kamu tapi gak datang-datang juga.
Ada kemajuan juga.
Iya, Sa, tadi gue ada urusan sedikit sih.
Besok gue datang ya.
Kamu bawa hadiah dari Nino lagi.
Salah banget gue.
Sempat ngira Elsa beneran nungguin gue.
Padahal udah jelas.
Yang dia tunggu sebenarnya Nino.
Oke, Rick, makasih ya.
Sampai ketemu besok ya.
Gue nggak tahu, Sa.
Gue harus bahagia atau sedih?
Pas lo nelfon barusan.
Uya nganternya cukup sampai di sini aja.
Makasih ya, Pak.
Alhamdulillah akhirnya Om nyampe.
Ayo. Ternyata tamu agungnya.
Sudah datang. Baik, Pak.
Uya nganternya cukup sampai di sini.
Irfan. Hai. Alhamdulillah akhirnya Om nyampe juga. Aduh, makasih ya udah undang.
Om datang ke sini. Iya, Om. Yang.
Nggak? Enggak. Gampang kok. Ya, bagus kalau gitu.
Ayo. Ternyata tamu agungnya sudah datang.
Kamu masih ingat saya?
Walaupun Andin manggil kamu Om Irfan.
Tapi I still remember you.
Yang waktu itu sering mengantar sup ayam ke rumah saya.
Aku masih ingat lah, Mbak.
Akhirnya bisa ketemu lagi ya.
Ken, kamu sehat ya?
Sehat, Mbak. Mbak Rosa sehat kan ya?
Saya senang sekali akhirnya ketemu sama kamu.
Saya ikut berduka karena.
Begitu cepat meninggalkan kita.
Mulai sekarang panggil aku.
Aku udah lama banget tinggalin sama Tama.
Senang sekali dan saya bahagia ketemu adik sahabat saya.
Oh, silahkan duduk.
Mama jadi lupa.
Ya, buka gerbangnya.
Saya benar-benar berterima kasih sama Bapak.
Karena Bapak masih percaya sama saya.
Apa saya masih tetap bisa kerja di sini, Pak?
Bantu saya untuk menjaga rumah ini ya.
Terima kasih, Pak.
Bapak lagi ada tamu ya, Pak?
Sekalian aja kamu mampir ke dalam ya.
Sekalian ikut makan juga.
Nanti saya kenalin sama Om Yandin.
Maaf, Pak, tapi.
Penampilan saya lagi berantakan.
Terima kasih, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Ini Mama jatuh, Ren.
Di apartemen kamu.
Mama tuh mau nanjat tangga.
Terus mau ganti hordeng kamu itu loh.
Terus mama jatuh.
Encok mama kayaknya kambuh juga nih, Ren.
Yaudah, Pak, yaudah, Pak.
Yo cepet yo.
Duh, sakit banget lagi.
Pak, maaf Pak.
Mama saya jatuh, Pak.
Yaudah ya, pulang aja pulang ya.
Salam buat mama kamu ya.
Uya, buka gerbangnya ya.
Baik, Pak Bos.
Nah, ini dia.
Omnya Andin sekaligus adik sahabat mama.
And Irfan, ini Aldebaran.
Dulu itu Om Irfan ini.
Baik sekali sama kamu, dia sering gendong-gendong kamu.
Kalau main ke rumah.
Salam kenal ya, Om.
Saya senang sekali bisa ketemu sama Om Irfan.
Gak nyangka loh ternyata.
Kesayangannya Om bisa jadi menantu.
Keluarga Alfahri yang tersohor.
Kamu tuh ya, terlalu melebih-lebihkan.
Om Irfan terlalu merendah.
Saya bisa melihat Om Irfan ini.
Pengusaha yang sukses pastinya.
Sudah siap semua? Kita lanjut.
Dinner di ruang makan ya.
Aku ganti baju sebentar ya.
Silahkan duluan, Om.
Selamat datang kembali.
Di kamar kita.
Masih kayak mimpi loh, Pak.
Aku sekarang ada di sini.
Malam ini aku akan tidur di kamar ini.
Aku akan tidur di kasur ini lagi.
Kamu gak usah inget-inget.
Yang penting kita harus.
sama sama berbenah diri
Untuk anak anak kita.
Untuk cucu kita.
Kamu ada di sini.
Lagi.
kamu ternyata lumayan
Kamu ternyata lumayan rapi ya.
Aku tinggalin beberapa lama.
Rumah akan kayak kapal pecah.
Kamu gak lihat beberapa jam yang lalu.
Itu baru kabar pecah.
Jadi kamu buru-buru beresin tadi.
Kamu ada kemungkinan.
Bebas hari ini aku rapi.
aku ngomel ya

sebentar lagi aku akan ngomelin kamu ya
Sebentar lagi aku akan ngomel-ngomel. Kenapa lagi? Ini

ini udah rapi loh